Kita ke informasi berikutnya, Amel dan juga pemirsa, mungkin yang mau ke Pasar Pramuka masih belum boleh ya, masih ditutup.
Karena kegiatan jual beli di Pasar Pramuka, Jakarta Timur ditiadakan selama 3 hari.
Mulai dari hari Sabtu 11 Juli hingga Senin 13 Juli esok.
Penutupan dilakukan salah satu pedagang atau pemilik kios di Pasar Pramuka yang nyatakan positif berdasarkan hasil swab test.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Sandra Insani berada di Pasar Pramuka.
Selamat pagi, Sandra.
Bagaimana situasi di sana saat ini dan dalam masa penutupan Pasar Pramuka saat ini?
Apakah masih digelar rapid atau swab test lanjutan terhadap pedagang di sana setelah satu orang pemilik kios dinyatakan positif COVID-19?
Selamat pagi Heranov dan juga Amel.
Hari ini merupakan hari kedua memang ditutup sementaranya Pasar Pramuka Jakarta Timur.
Karena memang adanya salah satu pedagang yang terindikasi positif COVID.
Dan untuk situasi terkini pada hari ini di hari kedua ditutup sementaranya Pasar Pramuka.
Memang berdasarkan pantauan kami, seluruh toko kios ditutup seperti itu dan dipasang polis lain juga.
Di belakang saya untuk sudah dipasang garis polisi yang menandakan bahwa semua orang tidak boleh masuk ke dalam Pasar Pramuka ini.
Namun pagi memang digelar kegiatan senam seperti itu.
Berdasarkan keterangan yang kami dapat dari petugas keamanan setempat.
Kegiatan ini memang sebenarnya diselenggarakan setiap minggu, Amel.
Namun walaupun ada penutupan Pasar Pramuka karena adanya salah satu pedagang yang COVID.
Nampaknya kegiatan senam ini masih tetap mendapat izin seperti itu.
Namun dilakukan di luar ataupun halaman dari Pasar Pramuka.
Walaupun ada garis, memang berdasarkan pantauan kami salah satu pemandu di sini melewati garis gitu.
Walaupun memang masih berada di batas depan saja.
Dan berdasarkan informasi yang kami dapat,
Memang Amel dan juga Heranov, salah satu pedagang ini diindikasikan positif COVID.
Karena memang dia melakukan tes secara mandiri.
Bukan melakukan tes secara rapid dari Pasar Pramuka tersebut.
Dikatakan bahwa salah penderita COVID yang sekarang positif ini.
Memang satu minggu terakhir ini tidak berkunjung ke Pasar Pramuka.
Tetapi para karyawannya masih tetap berjualan atau berdagang di Pasar Pramuka.
Sehingga dari pengelola Pasar Pramuka dan juga pedagang setempat di sini memiliki kesepakatan akan menutup selama 3 hari Pasar Pramuka.
Yaitu sejak kemarin, tepatnya pada tanggal 11 Juli 2020 sampai dengan esok hari tanggal 13 Juli 2020.
Adapun antisipasi yang dilakukan, Amel, di sini tidak ada rapid seperti itu.
Tadi saya sempat tanyakan, belum tahu ke depannya seperti apa.
Tetapi sterilisasi diadakan seperti kemarin.
Pemberian disinfektan ke seluruh kios-kios yang ada di pasar ini.
Dan hari ini pun dikatakan bahwa akan ada pemberian disinfektan seperti itu ke beberapa toko, ke semua toko yang ada di pasar.
Tapi hanya sebatas itu untuk rapid, belum ada keterangan lebih lanjut seperti apa.
Dan memang dapat disampaikan bahwa pasar ini memang menjadi salah satu klaster penyebaran COVID yang harus kita sadari.
Jadi untuk para pelanggan seperti itu, pedagang harus benar-benar.
Melakukan protokol kesehatan yang ditetapkan mulai dari pakai masker, face shield, kemudian juga menjaga jarak aman, senantiasa membawa disinfektan.
Dan kadang-kadang hal ini yang suka dilupakan oleh masyarakat maupun pedagang.
Dan memang seperti yang kita ketahui beberapa waktu lalu pun sempat diadakan ganjil genap kios, namun dihapuskan.
Seperti di Pasar Pramuka ini pada tanggal 3 Juli sudah dihapuskan karena dirasa kurang efektif.
Tetapi memang diadakan pembatasan jumlah pelanggan yang masuk.
Namun berdasarkan informasi yang kami dapat, pembatasan tersebut hanya berdasarkan pantauan mata, tidak ada penghitungan seperti itu.
Sehingga hal ini harusnya menjadi salah satu hal yang harus diperhatikan juga untuk meredam penyebaran COVID-19 khususnya di pasar.
Karena berdasarkan data dari Dewan Pimpinan Ikatan Pedagang Pasar Indonesia, dari seluruh pasar yang ada di Indonesia itu sudah ada 833 pedagang yang positif COVID.
Dan 35 meninggal.
Jadi ini harus menjadi salah satu yang difokuskan begitu, mengingat apalagi data terbanyak di DKI Jakarta, pasarnya terbanyak yang memang pedagangnya itu positif COVID.
Karena kalau kita lihat juga untuk pasar di Jakarta banyak space sehingga physical distancing sulit untuk dilakukan.
Heranov dan juga Amel.
Ya, Sandra, tertarik saya melihat adanya sekelompok ibu-ibu ya, Senam di belakang Anda tersebut di Pasar Pramuka.
Sampai kapan?
Mereka akan berada di sana mengingat ada penyemprotan disinfektan dalam tahap sterilisasi di sana.
Ya, Heranov dan juga Amel, tidak ada waktu yang tidak mungkin mereka tidak sampai siang seperti itu.
Tapi untuk kegiatan ini terus dilakukan dan dikatakan bahwa akan ada penyemprotan disinfektan nanti sekitar pukul 10 pagi seperti itu.
Namun sejauh ini di pukul hampir jam 7 kurang 20 menit.
Warga masih melakukan senam bersama dan kalau kita lihat juga di sini ada anak-anak ya seperti itu.
Walaupun memang semua warga yang senam di sini tetap dianjurkan untuk menggunakan masker untuk semuanya seperti itu.
Tetapi ya sebagai salah satu tempat saat ini sudah ditutup dan terindikasi ada penyebaran COVID di dalamnya.
Tadi kami tanyakan kepada petugas keamanan, dirasa tetap aman karena berada.
Di luar Pasar Pramuka seperti itu.
Heranov dan juga Amel.
Baik, Sandra, terima kasih atas laporannya.
Selamat bertugas kembali.